Dia sebut nama kamu di depan Al.
Gue gak mau sampai Nino tahu semua yang udah gue lakuin.
Dia bakal makin benci sama gue.
Gue juga gak siap di penjara.
Gue gak sanggup hidup di penjara.
Gue harus cari Sumarno sampai ketemu.
Kamu lagi sibuk nggak?
Ini saya baru sampai kantor sih.
Tapi hari ini itu jadwal kita pre-wedding, Ren.
Soalnya kita udah diwanti-wanti sama papa buat datang.
Saya coba izin ke Pak Al dulu ya.
Kita jadi ngelangkah sejauh ini.
Pasti posisi kamu serba salah.
Saya juga gak nyalahin kamu kok.
Nanti di tempat prewed papa kamu ada kan?
Kalau ada, kita coba bicarain lagi ya sama papa kamu.
Hari ini papa nggak ada, Ren.
Lagi keluar kota.
Mungkin besok baru balik.
Oh gitu ya.
Kita coba ngobrol lagi setelah papa kamu pulang dari.
Luar kota ya.
Thank you ya sekali lagi.
Saya coba telepon Pak Al deh.
Ya, Ren. Halo Pak, maaf, boleh.
Saya izin pagi ini, Pak. Mungkin.
Sampai jam 2.
Ren? Mama.
Enggak, Pak, mama saya baik-baik aja kok, Pak. Ini Pak, saya mau prewed.
Priwet? Hari ini?
Kok dari kemarin kamu gak bilang ke saya?
Iya Pak, maaf. Saya juga baru tahu. Soalnya.
Semuanya diurus sama WO dari.
Papanya Jennifer, Pak.
Iya, ya udah, kamu gak usah jelasin ke saya. Saya izinin kamu.
Kamu tinggal bilang priwet ke saya aja pakai malu-malu.
Baik, Pak. Terima kasih, Pak.
Tapi Pak, kalau ada apa-apa hari ini.
Bapak telepon saya aja ya.
Udah, kamu gak usah mikirin yang di sini, kamu pikirin aja prewed kamu.
Insya Allah hari ini nggak ada apa-apa kok. Kalaupun ada apa-apa saya bisa ngurus sendiri.
Iya Pak, baik Pak, terima kasih.
Diizinin juga.
Iya, ada apa?
Kami dari Rumah Sakit Sejahtera.
Tadi ada keluarga Pak Sumarno bertanya, Pak.
Pak Sumarno dipindahkan ke rumah sakit mana?
Siapa yang bertanya?
Tadi saya sempat minta kontaknya untuk dihubungi.
Tapi orangnya keburu pergi.
Ciri-cirinya seperti apa?
Tadi sih orangnya memakai kerudung dan masker.
Wanitanya juga masih muda.
Sepertinya benar keputusan saya memindahkan Sumarno ke rumah sakit ini.
Baik, terima kasih.
Sumarno dipindahin lagi.
Gue gak tahu lagi di mana sekarang.
Dia sebut nama kamu di depan Al.
Gue gak mau sampai Nino tahu semua yang udah gue lakuin.
Dia bakal makin benci sama gue.
Gue juga gak siap di penjara.
Aku gak sanggup hidup di penjara.
Gue harus cari Sumarno sampai ketemu.
Tinggal ikut aja.
Banget gitu kan. Ribet.
Banget narik-narik gue ke sini.
Cari udara seger ya?
Kan itu sini.
Daripada kita ke kantin cuma boros.
Mendingan kita ke sini.
Iya juga sih.
Mending di sini ya.
Hitung-hitung kita menghemat gitu ya.
Perut gue sakit nih.
Kayaknya gue sakit perut juga deh.
Gara-gara makan sate kepedesan.
Gimana sih pada?
Ya Allah. Ki, Ki, Ki, Ki, Ki. Ki. Selamat pagi.
Oh iya Ki,
sekarang sama geri mau ketemu
Ngapain si Gary tuh ngajakin Kiki ketemuan?
Kita juga nggak tahu, Ki.
Makanya sekarang mendingan lo samperin Gary-nya aja deh.
Tuh, dia lagi di sana tuh.
Depan Taman Fakultas Ekonomi.
Ya pokoknya di situ deh, lu samperin deh mendingan ya.
Kiki samperin dulu kali ya.
Kurang pas deh.
Lipstick gue yang waktu itu mana ya yang baru gue beli?
Mbak sempat bilang kalau Mbak ketemu dengan Ibu Sarah.
Boleh saya tahu itu ketemu di mana?
Saya mantan suaminya Andin yang Anda bicarakan tadi.
Saya ingin menyelesaikan kasus ini.
Dan informasi dari Anda sangat bermanfaat.
Ah, ogah banget gue berurusan lagi sama cowok itu.
Istrinya bikin darah tinggi, tau gak?
Pikir saya percaya?
Udah sayang, diam.
Apa mungkin kebetulan?
Atau jangan-jangan itu Elsa yang dulu dihamilin sama Roy.
Gue penasaran sih.